Ini kita langsung bicara Pak Anies soal rencana Pak Anies, rencana Anda untuk melepas saham Pemprov DKI Jakarta di produsen bir PT Delta Jakarta.
Yang pekan ini cukup menarik perhatian publik apalagi bagi masyarakat ibu kota, Pak Anies.
Kami tahu bahwa ada proses yang cukup alot karena masih ditolak oleh sebagian anggota DPRD, paling tidak oleh ketua DPRD sendiri, DPRD DKI Jakarta.
Sampai dengan saat ini Pak Anies, apakah Anda masih berkeyakinan, masih pada pendirian bahwa akan melepas saham Pemprov DKI Jakarta di PT Delta Jakarta?
Meskipun kita tahu bahwa ada dividen yang dihasilkan, ada keuntungan yang dihasilkan dari saham itu, Pak Anies.
Ya, jadi saya masih dalam posisi itu, berkeyakinan untuk tidak memiliki usaha di dalam bidang produksi.
Saya harus sampaikan di sini bahwa fungsi pemerintah itu melakukan pembangunan.
Pemerintah memiliki dua tangan.
Tangan pertama adalah institusi pemerintah, lembaga-lembaga pemerintah seperti dinas, kalau di tingkat pusat kementerian, lembaga.
Tangan kedua adalah badan usaha.
Badan usaha milik negara atau badan usaha milik pemerintah daerah.
Dua inilah yang digunakan, dua-duanya untuk melakukan fungsi pembangunan.
Karena itu kemudian pemerintah memiliki badan-badan usaha untuk menjalankan.
Hal-hal yang terkaitan dengan pembangunan tapi melalui mekanisme korporasi, mekanisme dunia usaha.
Nah, ketika pemerintah memiliki badan usaha bergerak di bidang produksi bir.
Saya mempertanyakan di mana letak komponen pembangunan dalam kegiatan produksi bir.
Kalau pemerintah memiliki badan usaha untuk membangun rumah, membangun jalan.
Membangun jembatan, itu masuk akal.
Bahkan pemerintah memiliki lembaga keuangan, perbankan untuk membantu perkreditan.
Itu adalah bidang-bidang yang memang kita melakukan pembangunan.
Karena itu kita memiliki badan usaha.
Sekarang DKI punya badan usaha di bidang produksi minuman beralkohol.
Tidak ada unsur pembangunannya di sana.
Sama sekali tidak ada.
Jadi untuk apa pemerintah?
Justru berkegiatan usaha untuk memproduksi bir.
Karena itulah kita berkeyakinan ini harus dihentikan.
Justru uang itu tidak untuk dipakai produksi bir, tapi justru bisa dipakai untuk kegiatan lainnya.
Kalau mau langsung kepada badan usaha, kita punya banyak.
Misalnya pembangunan rumah DP 0 rupiah itu dibutuhkan rakyat.
Misalnya air minum.
Ini kita bisa bangun itu, bisa sampai 100 ribu saluran baru kita bangun.
Kalau kita mau membiayai, kita bisa biaya sampai 1 juta pelanggan.
Dengan menggunakan dana 1,2 triliun yang saat ini ada di badan usaha itu.
Jadi itulah sebabnya.
Dan saya perlu garis bawahi bahwa Pemprov tidak pernah bertambah sahamnya.
Baik, Pak Anies, saham 26.
Jadi alasan Anda yang pada satu sisi adalah karena tidak berkontribusi terhadap pembangunan.
Kira-kira begitu sebagai tugas dari BUMD.
Meskipun kemudian kita tahu Pak Anies bahwa.
Katakanlah alasan dari beberapa anggota DPRD, teman teman di DPRD.
Berkeyakinan bahwa ini ada untungnya, ada dividennya yang lumayan besar.
Bahkan menyumbang atau berkontribusi terhadap PAD, pendapatan asli daerah.
Bisa menjawab soal itu, Pak?
Bahwa ada keuntungan dari menanam saham di PT Delta Jakarta.
Nomor satu, ini prinsip dasar dalam pemerintahan.
Bahwa pemerintah itu berkegiatan bukan untuk mencari untung.
Pemerintah itu melakukan kegiatan untuk mensejahterakan seluruh rakyat.
Jadi bukan keuntungan untuk pemerintah.
Lalu pemasukan pemerintah dari mana?
Pemasukan utama pemerintah dari pajak.
Dengan dunia usaha berkembang.
Maka pajak menjadi meningkat.
Jadi pemerintah itu harusnya berpikir tentang meningkatkan pendapatan pajak.
Bukan mencari dividen.
Kalau mencari dividen itu private sector, itu swasta.
Jadi itu prinsip dasar sekali.
Sehingga kalau ada orang berusaha mencari keuntungan dengan membuat BUMD, salah.
Dengan buat BUMN itu salah.
Kalau mau cari keuntungan, bikin usaha swasta.
Pemerintah itu fungsinya melakukan pembangunan.
Memfasilitasi dunia usaha tumbuh.
Bukan justru malah menjadi komponen pemain di dalam bisnis. Nah, Untuk menyaksikan video lengkap.